Republik Indonesia ke.
75 yang akan dilaksanakan secara terbatas.
Sekretariat Presiden menggelar latihan.
Pengibaran bendera pusaka di Istana Merdeka.
Minggu pagi, Sekretariat Presiden.
Di bawah Kementerian Sekretariat Negara.
Menggelar latihan upacara.
Pengibaran bendera pusaka.
Di lapangan Istana Merdeka.
Latihan upacara yang dilakukan ini menerapkan
Protokol kesehatan dan pencegahan.
Sesuai yang disampaikan oleh Mensesneg Pratikno.
Pada pekan lalu, upacara pengibaran.
Bendera pada 17 Agustus 2000.
Mendatang. Hanya akan dilakukan.
Oleh tiga orang yang dipilih.
Dari Paskibraka 2000.
Pengibar benderanya itu sudah diputuskan.
Bahwa tahun ini.
Tidak ada paskibraka.
Jadi dipilih dari cadangan.
Yang Paskibraka.
Nah, jadi sudah ada datanya.
Di Gartap bahwa tahun ini.
Total ada 8.
Pengibar bendera yang disiapkan.
Setiap penaikan itu.
Tiga orang, dua orang.
Laki-laki dan satu perempuan.